Sebagai sebuah strategi untuk menghambat penyebaran COVID-19. Namun
Nyatanya banyak ahli kesehatan internasional.
Jumlah korban semakin besar. Sementara pemerintah melalui juru bicara
Pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto mengaku tidak akan menggunakan strategi herd immunity dalam penanganan COVID-19. Tapi sebetulnya ini banyak dibicarakan di lini masa juga. Apa herd immunity itu?
apa sebetulnya herd immunity itu dok
Menyamaratakan definisi dari herd immunity. Apa sebetulnya herd immunity itu, Dok? Ya, jadi herd immunity ini adalah suatu kekebalan atau imunitas.
Yang didapatkan oleh kelompok.
Jadi kekebalan kelompok secara singkatnya ya.
Jadi kekebalan oleh suatu kelompok atau suatu komunitas.
Atau suatu masyarakat.
Di mana kekebalan itu dicapai ketika sebagian besar.
Dari kumpulan tersebut.
Atau dari komunitas tersebut.
Terpapar oleh suatu penyakit.
Yang dalam hal ini biasanya adalah virus.
Seperti itu dari semua yang populasinya.
Artinya misalnya dalam 20 orang dalam satu kelompok.
Ini 18 harus terinfeksi virus tersebut begitu?
17-18 orang terinfeksi.
Dan masing-masing yang sudah terinfeksi itu akan.
Mempunyai kekebalan tubuh.
Nah, jadi dengan 18 orang yang mempunyai kekebalan tubuh tersebut.
Yang akibat terinfeksi.
Maka dia akan menimbulkan kekebalan imunitas.
Atau kekebalan pada masyarakat itu sendiri, pada kelompok itu.
Se-20-20-nya akan terlindungi.
Dok, tapi kalau kita berkaca dengan informasi yang beredar di internasional.
Dari luar negeri bahkan ada orang yang sudah dinyatakan sembuh begitu.
Artinya autoimunnya sudah muncul.
Tapi bisa terinfeksi lagi dengan COVID-19 ini.
Apakah ini bisa dikategorikan jadi herd immunity?
Nah, makanya itu Mbak Puspa.
WHO sendiri menyatakan kalau kita mengambil strategi herd immunity.
Ini adalah hal yang sangat berbahaya.
Ini belum ada vaksinasinya atau imunisasinya.
Herd immunity biasanya diterapkan oleh suatu penyakit yang sudah ada imunisasinya atau ada vaksinnya.
Jadi tertularnya terhadap penyakit itu dilakukan oleh imunisasi atau vaksin.
Jadi pasien tidak terkena penyakitnya sampai parah.
Tetapi dia mempunyai imunitas atau kekebalan tubuh.
Nah, ini yang berbeda.
Nah, kalau kita menerapkan herd immunity ini tanpa ada imunitasnya,
Artinya secara natural.
Harus terinfeksi oleh virus secara natural.
Orang akan menjadi sakit.
Ya, dari yang terinfeksi.
Tetapi bayangkan Mbak Puspa,
Populasi kita 270 juta orang.

Sekitar 1,5 juta orang yang akan sakit.
Dari situ yang akan meninggal berapa persen.
Nah, terlalu beresiko.
Itu masalah nomor satu.
Masalah nomor duanya adalah ini penyakit baru.
Kita nggak tahu tadi yang Mbak Puspa sampaikan.
Sudah terinfeksi, sembuh, kena infeksi lagi.
Nah, ini kan kita masih tanda tanya. Artinya terlalu beresiko kalau kita mengandalkan herd immunity.
Bisa menimbulkan korban banyak dan mungkin herd immunity tidak bisa tercapai.
Karena apa? Kita nggak tahu. Mungkin imunitasnya tidak pernah bisa terbentuk.
Nah, ini yang menjadi masalah, Mbak Puspa.
Oke, Dokter Eka koreksi saya. Jadi herd immunity itu bisa dilakukan kalau sudah ada vaksinnya.
Kalau belum ada tidak menjadi opsi begitu ya?
Sebenarnya bisa, tapi terlalu beresiko, Mbak Puspa.
Nah, ini yang menjadi beresiko.
Kalau vaksin, kan itu kan vaksin dia menyuntikkan bagian dari virus atau virus yang sudah dilemahkan.
Sehingga tubuh terinfeksi tanda kutip, tetapi dia menimbulkan imunitas.
Dia terinfeksi tapi tidak sakit. Tapi imunitas terbentuk, itu vaksin atau imunisasi.
Tapi dok, sejauh ini.
Sejauh ini dok, adakah negara yang mungkin secara ajaib quote unquote bisa mengatasi wabah apa pun wabahnya dengan berbekal pemahaman kekebalan imunitas?
Sejauh ini yang saya tahu dan saya pantau ya di negara-negara tidak ada.
Inggris mencoba untuk menerapkan herd immunity.
Dia membiarkan orang terpapar, terinfeksi, tapi ternyata apa yang dia dapat, korbannya saat ini Inggris di Eropa, CFR-nya, case fatality rate-nya termasuk yang tertinggi.
Bahkan bisa dibilang tertinggi.
Memang total death-nya tidak setinggi Amerika misalnya.
Tetapi case fatality rate-nya dibandingkan dengan populasinya itu sangat tinggi.
Jadi kita tidak mau seperti itu.
Jadi Inggris dalam waktu 3 hari atau 1 minggu dia langsung berubah strategi jadi lockdown.
Oke, tapi dok, ada negara.
Swedia, kita bahas soal Swedia yang disebutkan punya rencana menerapkan herd immunity, bahkan kepala ahli epidemiologinya.
Dan juga pakar yang diakui secara internasional juga mengatakan strategi ini sebagai strategi yang terbaik di dunia.
Apa yang kemudian membuat Swedia berpikir ini berhasil?
Apakah memang ada kaitan soal disiplin masyarakat terhadap protokol kesehatan atau fasilitas kesehatan di sana yang memadai atau seperti apa, dok?
Jadi betul sekali. Saya belum mendalami apa yang dilakukan atau direncanakan oleh Swedia, Mbak Puspa.
Tetapi kalaupun memang herd immunity.
Ini kita akan ambil sebagai strategi, maka kita harus siap dengan fasilitas kesehatan yang memadai.
Kenapa? Karena ketika ada orang yang sakit, sekian persen, taruhlah 10% yang sakit ini menjadi kritis, itu harus tertangani dengan baik.
Ketika kapasitas kesehatan, sistem kesehatan kita membaik, bisa menangani itu semua, maka korban akan bisa ditekan.
Nah, sekarang kalau pasiennya membludak, sedangkan sistem kesehatannya itu tidak baik atau kurang baik.
Maka akan menimbulkan korban yang akan banyak.
Nah, mungkin Swedia kita tahu sistem kesehatannya lebih baik dibandingkan kita.
Maka dia terlalu pede, apa ya bukan terlalu, dia bisa percaya diri lah untuk bisa menerapkan sistem itu.
Ditambah dia yakin masyarakatnya bisa disiplin.
Oke, nah kalau di Indonesia dok, kita tahu penyebaran fasilitas kesehatan di Indonesia nampaknya juga belum merata, masih di kota-kota besar.
Apalagi obat-obatan. Betul sekali.
Gimana dok kemudian herd immunity ini?
Kemudian diperbincangkan oleh masyarakat, ada ketakutan tersendiri, nantinya mereka mungkin bisa kena kapan pun virus ini tidak terlihat.
Tapi tidak didukung dengan fasilitas kesehatan yang baik di Indonesia.
Betul sekali Mbak Puspa. Jadi saya yakin pemerintah memang sedang berusaha untuk bisa meningkatkan kapasitas kesehatan untuk menangani COVID ini.
Tetapi kita tahulah apa yang terjadi di bangsa kita, di negara kita berbeda sekali.
Jakarta bisa dihitung yang terbaik punya sistem kesehatan.
Tapi bagaimana dengan bandingkan dengan misalnya di Papua, bandingkan dengan di Palu atau di Maluku Utara di Ternate sana.
Nah, ini sangat berbeda. Pada kondisi normal saja sebelum terjadi pandemi COVID ini sistem kesehatannya sangat berbeda.
Maksudnya kapasitas kesehatannya, kemampuan untuk menangani sangat berbeda.
Ruang isolasi, ventilator, ruang perawatan, ruang tekanan negatif, pemeriksaan, itu semua variabel-variabel yang harus disiapkan.
Dan modalnya pasti akan besar. Jadi kalau menurut saya ini sangat beresiko kalau diterapkan di Indonesia.
Oke, tapi di luar fasilitas kesehatan yang nampaknya juga sekarang diupayakan oleh pemerintah begitu untuk memaksimalkan hal tersebut.
Nampaknya juga pemerintah membuat kebijakan yang berubah-ubah.
Kemudian adanya relaksasi dari kebijakan.
Sebelumnya dari PSBB.
Ini kan nampaknya mendorong masyarakat juga untuk melakukan aktivitas seperti biasanya.
Tanpa menghiraukan dan juga abai dengan protokol kesehatan yang harusnya dilakukan.
Dokter melihat relaksasi ini seperti apa?
Apakah memang kalau walaupun jurubicara penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto mengatakan tidak akan menggunakan strategi herd immunity ini.
Tapi dengan adanya relaksasi ini apakah bisa kita simpulkan ini?
Mungkin akan menuju herd immunity?
Baik, jadi tadi Mbak Puspa sudah menyampaikan peraturan atau himbauan atau pengumuman dari pemerintah berubah-ubah.
Ini akan membuat masyarakat jadinya yang benar yang mana gitu loh.
Jadi trust kepada pemerintah akan turun.
Nah, ini yang saya khawatirkan.
Jadi nanti apa pun yang disampaikan, misalnya oke, pelonggaran, tapi harus protokol kesehatan.
Protokol kesehatannya ini, ini, ini, ini, ini.
Tapi karena berubah-rubahnya peraturan, maka orang bilang ini mana yang benar.
Nah, dengan tidak dipatuhinya itu, maka banyak hal yang bisa dilanggar dan rantai penyebaran akan menjadi tidak terkendali.
Nah, kalau dengan penyebaran yang tidak terkendali ini, maka pada akhirnya kita bisa berasumsi.
Ataukah memang ini sengaja membuat orang tertular supaya terbentuk herd immunity.
Nah, ini yang menjadi orang menyangka bahwa oh ini sebenarnya herd immunity memang.
Jangan-jangan pemerintah nyuruh kita untuk melakukan ini semua supaya terjadi herd immunity begitu ya.
Tapi saya yakin banyak ahli di sana gitu yang bisa mempertimbangkan atau membahas hal ini.
Cuma satu poin Mbak Puspa, masalah pelonggaran ini saya tadi lupa menyampaikan.
Bahwa di semua negara melakukan pelonggaran PSBB ini ketika kurvanya turun.
Ketika sudah menemukan titik puncak dan sudah menuju penurunan.
Walaupun dengan ancaman adanya second wave, serangan kedua dan segala macam.
Nah, ini kita titik puncaknya belum nyampe.
Belum tahu sampai di mana kita paling tinggi dan belum menurun.
Tapi sudah dilakukan pelonggaran.
Jadi ini yang mengkhawatirkan.
Saya paham pertimbangannya masalah ekonomi, masalah sosial, masalah politik.
Tapi ini harus ada strategi yang jelas sehingga kita sama-sama kita melihat bahwa.
Leader, pelaksana, dan rakyat itu berjalan secara satu arah.
Nah, ini yang harusnya ada seperti itu.
Dr. Eka, jika pemerintah juga apa namanya nampaknya masih gamang begitu dengan kebijakan yang dilakukan.
Walaupun sudah ada upaya-upaya dan tadi Dokter Eka juga menyebut masa kritis aja.
Belum nih kita.
Apakah kita siap menghadapi masa kritis itu?
Apa yang dilakukan kemudian?
Upaya yang dilakukan oleh PAPDI sendiri untuk membantu pemerintah untuk menekan tidak ada opsi herd immunity yang dilakukan di Indonesia.
Jadi kebetulan kemarin sore kami berkumpul di Zoom meeting ya.
Dengan 38 cabang, Pak Abdi.
Dari Sabang sampai Merauke.
dari setiap cabang
Dari setiap daerah.
Dan setiap daerah itu mempunyai masalah berbeda-beda.
Tapi paling secara umum adalah mereka khawatir dengan adanya peledakan penduduk.
Apa peledakan.
Saat ini pemeriksaan aja masih susah.
Ada beberapa daerah yang masih harus nunggu satu minggu.
Ya, di satu provinsi harus nunggu kapal berkeliling dulu untuk bisa mendapatkan.
Nah, sekarang poin-poin itu saja masih menjadi masalah.
Nah, ini sudah mau dilonggarkan.
Kalau terjadi ledakan penduduk,
Maka akan menjadi kita tidak sanggup mengatasi pasien-pasien tersebut.
Kita tahu di Maluku saja ada satu rumah sakit yang sudah di stop mungkin sekitar 2 minggu gitu ya.
Karena banyak tenaga medisnya yang terkena.
Atau di daerah lain.
Ada beberapa puskesmas atau rumah sakit kecil yang stop juga karena memang tenaga medisnya ada yang kena.
Jadi tidak bisa melakukan operasional.
Nah, ini yang menjadi harus kita pikirkan.
Dan sekali lagi, jangan berpikir Jakarta, Surabaya, Bandung, atau kota-kota besar.
Tetapi pikirlah daerah seperti apa.
Nah, ini yang kita harus pikirkan.
Oke, untuk mengurangi atau mengantisipasi ledakan kasus yang terjadi di daerah.
Harus ada koordinasi dari semua lapisan begitu ya dok.
Tidak hanya dari pemerintah, masyarakat juga harus disiplin dengan protokol kesehatan.
Supaya kita saling jagalah tenaga medis yang bekerja untuk mengurangi COVID-19 di Indonesia.
Dr. Eka Ginanjar. Harus semuanya.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sekjen Perhimpunan Dokter Spesialis Penyakit Dalam Indonesia.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast.